Meski tak lolos verifikasi faktual sebagai peserta pemilu 2019 yang dilakukan oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Partai Idaman akan mendeklarasikan dukungannya kepada pasangan calon gubernur dan wakilnya dalam Pilkada DKI Jakarta.
Ketua Umum Partai Idaman, Rhoma Irama, akan segera berkonsolidasi dengan pengurus pusat partainya.
Yaitu Partai Idaman untuk menentukan dukungan dalam Pilkada DKI Jakarta.
Menurut pengurus Partai Idaman Wilayah Jakarta, saat ini tercatat ada 10.000 kader aktif.
Yang siap bekerja untuk pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang didukung oleh partainya.
Partai Idaman juga berencana untuk mengakuisisi partai politik yang sudah memiliki badan hukum.
Sebagai syarat peserta pemilu 2019 dan legal standing pendukung calon gubernur dan wakil gubernur DKI.
Sebagai partai politik, kita akan melakukan aktivitas politik.
Tentunya kita akan dalam hal ini akan memilih salah satu kandidat.
Yang pasti kita akan aktif di dalam mendukung salah seorang kandidat di Jakarta.